Seorang pemuda yang ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan dan telah dipenjara selama 16 hari.
Akhirnya dibebaskan oleh polisi.
Fajar Irfantoro dibebaskan setelah hasil pemeriksaan ia bukan pembunuhnya.
Atas kekeliruan ini, keluarga korban salah tangkap berharap nama baiknya segera dipulihkan.
Suprihatin Ibunda Fajar Irfantoro.
Warga Desa Tepas, Kecamatan Kesamben, Kabupaten Blitar, korban salah tangkap terus meneteskan air mata penuh kegembiraan.
Sejak fajar kembali ke rumah Selasa pagi.
Pemuda 20 tahun ini sebelumnya ditetapkan menjadi tersangka atas kasus pembunuhan sadis terhadap Fitriatul Jannah.
Seorang siswi SMK Pemuda akhir Maret lalu.
Namun setelah 16 hari ditahan, Fajar akhirnya dikembalikan ke orang tuanya karena tidak terbukti melakukan pembunuhan.
Itu karena saya kena pukulan dari buser itu, makanya saya takut, terus saya mengaku membunuh si korban itu. Padahal saya nggak pernah membunuh kayak gitu.
Sementara keluarga Fajar telah menandatangani surat pernyataan, di antaranya tidak menuntut pihak kepolisian atas kasus ini.
Keluarga hanya berharap pihak kepolisian segera mengembalikan nama baik mereka.
Saya cuma ingin nama baik keluarga saya kembali seperti semula.
Terus saya minta ke pihak korban, ternyata bukan anak saya yang membunuh.
Sementara Polres Blitar akan terus mengembangkan kasus ini karena polisi telah menemukan tersangka baru berinisial IM.
Seorang pelajar sebuah SMK di Kota Blitar yang tak lain pacar korban.
Untuk itu, Saudara FJ kita tangguhkan penahanannya dan penyidik berhasil mengungkap kasus ini dengan melakukan penangkapan terhadap pelaku, yaitu Saudara IM.
Seperti diberitakan sebelumnya, warga desa Karangrejo Jombang dihebohkan.
Dengan ditemukannya mayat seorang gadis belia dengan luka sayat di leher.
Dari hasil pemeriksaan diketahui tersangka IM terpaksa membunuh karena korban menuntut pertanggungjawaban atas kehamilannya.